Sekelompok orang dari LSM Lingkungan Ecoton berdemonstrasi di dekat kantor Konsulat Jenderal Amerika Serikat di Surabaya, Jawa Timur.
Mereka memprotes impor ratusan ton limbah plastik dan rumah tangga dari Amerika yang ikut masuk mengikuti impor sampah kertas.
Demonstrasi LSM Ecoton dilakukan di antaranya dengan memasang boneka ikan yang perutnya berisi sampah plastik dan limbah beracun.
Ini adalah simbol banyaknya sampah plastik, sampah rumah tangga dan limbah beracun yang masuk ke Jawa Timur.
Mengikuti masuknya impor sampah kertas dari Amerika yang dipesan oleh sejumlah pabrik kertas di Jawa Timur.
Ecoton mencatat dalam setahun ada lebih dari 700 ribu ton sampah plastik dan limbah lainnya yang dibuang dan diselundupkan masuk ke Jawa Timur mengikuti impor sampah kertas.
Sudah ada produser CNN Indonesia Rangga Umara di Surabaya, Jawa Timur.
Rangga, respon apa yang diberikan oleh pihak Amerika Serikat terkait impor sampah ini?
Eva, sampai dengan aksi berakhir pada sekitar pukul 2.30 tadi memang tidak ada satupun petugas ya yang kemudian menghampiri.
Ataupun perwakilan dari Konjen Amerika Serikat di Surabaya ini yang datang menemui para demonstran.
Tetapi tadi para demonstran sekitar 30-an orang ini memberikan.
Pernyataan sikap mereka kepada salah seorang petugas dan memintanya untuk menyerahkan kepada Konsul Jenderal Amerika Serikat di Surabaya.
Nah, harapan mereka tentunya bahwa surat ini akan sampai kepada pemerintah Amerika Serikat di Amerika Serikat sana.
Untuk bisa menghentikan atau tidak lagi membuang sampah-sampah mereka di Jawa Timur.
Mereka mengatakan tidak lagi supaya Amerika mengirimkan sampah-sampah domestiknya, sampah-sampah plastiknya untuk dikirim.

Importasi dari sampah kertas yang diimpor oleh kurang lebih ada 12-an pabrik kertas di Jawa Timur.
Dan ada banyak lainnya di seluruh Indonesia.
Nah, Eva, memang ada 12 pabrik kertas di Jawa Timur ini yang memang selalu menggunakan kertas atau sampah kertas sebagai bahan baku pembuatan kertas mereka.
Dahulu mereka membuatnya dari kayu ataupun membelinya dari para pemulung atau dari para pengepul kertas.
Tetapi karena harganya kemudian semakin mahal mereka.
Impornya dari beberapa negara.
Ada 48 negara yang menjadi sasaran impor dari para pabrik-pabrik kertas di Jawa Timur ini dan juga di Indonesia.
Yang paling terbesar adalah Amerika Serikat.
Jadi menurut catatan Ecoton ada dalam setahun saja, tahun lalu saja tercatat ada 100 atau hampir 200 ribu ton sampah plastik dan juga sampah atau limbah rumah tangga dari Amerika Serikat saja yang
Kemudian mengikuti importasi sampah kertas yang dipesan oleh para pabrikan pabrikan kertas di Jawa Timur ini.
BPS sementara Badan Pusat Statistik mencatat total ada 800 atau hampir 750 ribu ton total sampah kertas yang diimpor oleh para produsen atau para pabrikan kertas di sini.
Di mana 35 persennya dalam catatan Ecoton, 35% dari 750 ribu ton itu.
Itu berupa sampah plastik ataupun limbah-limbah rumah tangga.
Nah, ini sudah berlangsung selama sekitar kurang lebih 2 tahun ini.
Ratusan kontainer, bahkan puluhan kontainer tiap hari itu kemudian datang ke Pelabuhan Tanjung Perak yang berisi sampah-sampah kertas yang diduga disusupi atau dalam bahasa ekoton diselundupkan.
Diselundupkan dengan sampah-sampah rumah tangga, sampah domestik, dan juga sampah-sampah plastik yang berasal dari 48 negara.
Salah satu yang terbesar adalah Amerika Serikat.
Nah, ini kemudian menimbulkan persoalan lingkungan di mana sampah-sampah tersebut tentunya harus ditimbun dahulu.
Tidak hanya persoalan lingkungan tetapi juga persoalan kesehatan terutama bagi masyarakat di sekitar wilayah-wilayah pabrikan kertas yang ada di Jawa Timur.
Nah, Eva, jika Anda kemudian ke Surabaya katakanlah atau ke Mojokerto ataupun ke Gresik, di beberapa daerahnya itu dapat Anda, terutama daerah-daerah yang dekat dengan pabrik kertas itu, Anda dapat dengan mudah melihat.
Tumpukan tumpukan sampah-sampah yang kemudian itu menjadi sumber penghasilan bagi warga sekitar.
Mereka kemudian membeli secara tonase sampah-sampah kertas itu dan mereka sortir, kemudian mereka jual lagi ke pabrikan ini.
Tentunya sekali lagi menurut Ecoton menimbulkan masalah serius bagi kesehatan dan juga daya tahan lingkungan yang ada di sana.
Nah, apa kemudian penyebab dari mudahnya sampah-sampah, terutama sampah plastik dan juga limbah-limbah
Domestik dari negara luar ini masuk ke Indonesia mengikuti impor sampah.
Padahal kita tahu Tiongkok, kemudian Malaysia, Thailand, dan Filipina ini sudah menolak semua bentuk adanya sampah-sampah plastik masuk ke Indonesia.
Nah, dalam catatan Ecoton ini dia menilai atau Ecoton menilai ini akibat dari tidak berdayanya aturan-aturan yang ada di Indonesia.
Prigi Arisandi, Direktur
Anton mengatakan ada satu peraturan di mana ini menjadi celah bagi masuknya sampah-sampah asing tersebut.
Misalnya sampah-sampah kertas yang diimpor itu saat masuk ke pabean, saat diperiksa di Bea Cukai itu statusnya adalah green zone atau zona hijau.
Di mana kontainer-kontainer berisi sampah itu tidak perlu untuk dilakukan pemeriksaan.
Nah, ini celah yang kemudian menimbulkan banyaknya susupan-susupan sampah-sampah yang berbahaya.
B3 limbah.
Rumah tangga termasuk juga sampah plastik yang justru mengikuti importasi kertas, sampah-sampah kertas yang sebenarnya tidak berbahaya.
Tetapi karena diikuti oleh sampah-sampah tersebut menjadi sangat berbahaya.
Nah, beberapa waktu lalu, mungkin hampir sekitar 2 minggu yang lalu,
Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawansa juga melakukan sidak ke
Setidaknya ada 3 pabrik kertas di Jawa Timur ini.
Di Mojokerto, kemudian di Gresik dan juga di Surabaya.
Dia menemukan betul.
Memang sudah bercampur antara pulp waste ataupun sampah kertas dengan material-material lain yang tidak harusnya berada di sana.
Dan dia meminta kepada pabrikan-pabrikan itu untuk bersedia mengolahnya kembali dan tidak kemudian membuangnya.
Ataupun menyingkirkan material-material yang berbahaya itu tidak kemudian tidak diolah kembali.
Nah, tetapi persoalannya Eva adalah aturan tentang sampah ini bukan milik.
Pemerintah provinsi, tetapi milik pemerintah pusat.
Salah satunya adalah peraturan Permendag yang tadi saya katakan tadi.
Nah, dia Kofifa tadi juga beberapa waktu lalu juga mengatakan bahwa memang perlu ada revisi terhadap peraturan ini.
Setidaknya ini bisa menjadi filter bagi masuknya sampah-sampah kertas atau sampah-sampah domestik.
Juga sampah-sampah plastik yang mengikuti importasi kertas yang masuk ke Jawa Timur dan juga di Indonesia secara keseluruhan.
Baiklah, Rangga Umara melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur. Terima kasih.